Tadi lu kagak lepasin ah.
Be, Babe kalau di belakang kan bisa jingkek.
Ini tuh, tuh, tuh kelihatan tuh.
Ya ampun, ampun.
Mustafa jadi nggak kuat. Musuh.
Lihat nih, saya habis jalan-jalan sama Neng Rika.
Sama temen-temen pengajian lu.
Diajak ke syukuran ya, Mei.
Iya, insya Allah, Bang.
Ada apa, Be?
Kelihatannya raut wajah Babe ini kesal sekali.
Ada apa rupanya?
Nasihat lo kemarin kagak mempan.
Tuh, oleh-oleh gue semua mubazir.
B. Di dunia ini tak ada satupun orang.
Bila mana dikasih oleh-oleh itu tak suka.
Semuanya itu pasti suka, be.
Sekarang pertanyaannya sama Babe.
Apakah Babe itu sudah mengasih oleh-oleh itu sama Ima?
Alah, mak, macam mana babe?
Ya jelas tak mempan lah.
Orang belum dikasih.
Mumun.
Eh, Bang Mumun tahu indak?
Ya belum tahu lah.
Kan Bu Nur belum cerita.
Itu loh, Pok, emaknya si Potati.
Tadi saya lihat dia lagi ngobrol sama Mustafa.
Itu laki-laki yang baru datang dari Arab.
Katanya mereka itu pernah pacaran waktu SMA.
Eh, Bang Edi, masuk dulu.
Gak usah, Bang, di sini aja.
Anterin gua ke rumah Haji Murad.
Duduk depan lagi.
Kalau di belakang gua kagak nyampe.
Ribet amat sih naik ojek sama lu ya.
Tadi lu kagak lepasin ah. Be.
Babe kalau di belakang kan bisa jingkek.
Ini tuh, tuh, tuh kelihatan tuh.
Ya ampun, ampun.
Mustafa jadi nggak kuat.
Saya habis jalan jalan sama Neng Rika.
Si cupu pamer gebetannya.
Dikira aku percaya apa?
Tapi DP-nya masih kurang.
Berapa adanya dulu aja, Bang.
Masih dikit, Bang. Gimana ya?
Saya tunggu sampai uangnya cukup.
Masalah KPR, Bang Ojak tenang aja.
Nanti saya bantu biaya balik namanya.
Maaf bang ya.
Kalau nama Bang Rojak dibalik jadi Kajor kan ya?
Tati gak seneng dengernya.
Lu kagak mau? Ya udah. Mau, Be. Sini.
Mau, be, mau, mau, mau, mau.
Tangan gua.
nih bang mau bang
Saya punya berita terhangat.
Berita terhangat apa, Bu?
Eh, Bang Ojak.
Ada apa ya?
Urusan yang kemarin gimana?
Aduh, saya lupa, Bang Ojak.
Uangnya udah saya pakai.
Gajian bulan depan aja ya.
Ke Pasar Baru.
Abang ke pasar baru kagak ngajak gua, Bang.
Itu tadi gue mau pantun.
Oh, abang mau pantun.
Yaudah lanjutin dah.
Jadi gimana, Bang?
Si Mustafa tadi datang ke sini.
Ngundang gue ngajak ke acara syukurannya dia.
Eh bang, biar kata gua diundang.
Lu kok marah sama gua?
Gue tahu lu cemburu sama si Mustafa.
Karena lu gak jodoh sama si Mae.
Lu mau ke mana?
Im.
Gak salam dulu.
Kalau rumah nomor 25 itu sebelah mana ya, Bang?
Ini 5 rumah dari sini.
Pulang jam segini nanggung amat ya?
Mau masak buat ntar malam, tapi masih siang.
Oh, seperti itu.
Kan dari dulu saya udah sering usulin, pengajiannya dilamain.
Tapi pada kagak mau.
Oh, seperti itu.
Berarti mulai minggu depan aja pengajian dilamainnya, Mak.
Minggu depan kan saya nggak ikut pengajian.
Mau liburan sama mantu saya.
Oh, seperti itu.
Bukannya minggu kemarin udah liburannya?
Tapi kan minggu kemarin ulang tahun cucu saya.
Minggu depan baru ulang tahun saya.
Oh, seperti itu.
Iya, seperti itu.
oh seperti itu
oh seperti itu
oh seperti itu
Ya.
Tunggu sini sebentar ya.
Ya.
Sabtu depan, Mak. Emang kenapa?
Berarti kita sama dong, ulang tahunnya bulan ini juga.
Oh, seperti itu.
Berarti emak udah ada rencana mau pergi dong.
Mau ke mana, Mak?
Oh, seperti itu.
Berarti nanti dirayainnya sama.
Mantunya dong, Mak.
Kalau nggak sama mantunya.
Berarti sama anaknya, ya kan, Mak?
Di situ saya kadang rasanya sedih.
Oh, seperti itu.
Yaudah yuk kita pulang.
ya udah yuk kita pulang yuk
Tadi ada yang mau nyari ojek tuh.
Ah, lo emang teman gue paling baik.
Tapi ongkosnya paruan ya.
Kalau gitu lu cari aja sendiri orangnya.
Ah, di mana tuh orang?
Kok kelihatannya mukanya emak sedih?
Ada apa, Mak?
Mampir rumah saya yuk.
Oh, seperti itu.
Rumah saya sebelah sini.